Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo meresmikan Kongres ke-19 Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah, Selasa siang.
Ya, dan dalam peresmian kali ini Presiden juga sempat menyampaikan tanggapannya terkait demo yang berlangsung akhir-akhir ini.
Di hadapan ratusan peserta kongres dan sejumlah menteri serta pejabat negara, peresmian pembukaan Kongres PMII, Presiden Joko Widodo menyampaikan pesan damai.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menyampaikan dirinya merasa sedih dengan demo yang sering terjadi lantaran seakan membuat Indonesia tidak aman lagi.
Dan terus terang saja, sedih kalau melihat orang tiap hari demo, ribuan demo, ratusan ribu demo, energi kita habis. Energi kita habis hanya untuk itu. Belum lagi ditambah antar kita yang saling menghujat, saling menjelekan, saling menfitnah, saling menolak.
Kita lupa lagi, jangan saling menghujat. Kita lupa kita ini saudara.